Ya, selain vaksin yang sudah diproduksi oleh Bio Farma dan juga vaksin merah putih yang masih tahap pengembangan baru-baru ini,
Ada satu lagi nama vaksin yang mencuat ke publik, yakni vaksin Nusantara yang diprakarsai oleh mantan Menteri Kesehatan Dr. Terawan.
Namun ketika ini muncul di publik, mulai diperbincangkan dan menimbulkan pro dan kontra terkait dengan program vaksin Nusantara.
Bagaimana sebetulnya cara kerja vaksin Nusantara dan seperti apa merespon keraguan yang muncul dari sebagian kalangan terkait dengan vaksin Nusantara ini?
Saya akan berbincang langsung dengan peneliti vaksin Nusantara, ada Dr. Yeti Mufita Nancy. Selamat malam, Dr. Yeti.
Baik, Dok, langsung saja vaksin Nusantara begitu muncul menjadi perbincangan, tapi tidak sedikit yang meragukan, Dok, sebetulnya soal proses.
Dan juga hasil uji klinisnya, apakah sudah melalui tahapan-tahapan ilmiah?
Sebagai penelitinya, bagaimana Anda menjawab keraguan yang muncul itu?
Ya, terima kasih. Jadi sebenarnya dalam kondisi pandemi ini karena coronavirus yang baru ini yang jumlah penderitanya terus bertambah.
Ini mengakibatkan angka kematian yang terus bertambah pula.
Nah, dalam situasi pandemik seperti ini dan coronavirus ini belum ada terapi.
Yang paling tepat seperti itu, maka untuk memutus rantai COVID adalah salah satunya adalah dengan vaksin.
Nah, untuk vaksin Nusantara sendiri sebelumnya adalah vaksin namanya vaksin AP COVID-19.
Itu sebenarnya bukan baru saja, tetapi tahun lalu sebenarnya sudah ada SK-nya ya.
Sudah ada SK-nya dari Kemenkes.
Kemudian kita mulai mengurus perizinan dan kemudian mulai melakukan.
Tahap 1, fase 1.
Dan penelitian ini sebenarnya sudah bisa dilihat di clinicaltrial.gov.
Serta sudah ada di WHO report. Silahkan bisa dilihat ya, kita sudah mendaftarkan dari awal.
Jadi sebenarnya semua penelitian vaksin di seluruh dunia ini jumlahnya banyak sekali.
Dan memang yang penelitian besar harus melaporkan ke clinicaltrials.gov.
Supaya semua orang tahu, melihat bagaimana metodenya dan sebagainya.
Bisa dicek ya, silahkan.
Jadi ini sudah uji klinis tahap berapa? Tahap kedua ya?
Jadi tahap satu kita sudah selesai, kemarin kita melaporkan juga ke Komisi 9 DPR RI.
Nah, ini kita bersiap menuju ke fase 2.
Oke, sudah menuju ke tahap 2. Tahap 1, apa hasil uji klinis yang mungkin Anda bisa bagikan kepada masyarakat, dok?
Ya, sebenarnya kalau sesuai dengan tahapan clinical trial.
Fase memang untuk menguji vaksin dan fase 1 itu adalah konsentrasinya ke arah safety.
Jadi kita ada 3 pilot subyek, kemudian setelah itu dilanjutkan dengan 27 jumlah dari subyek.
Maka kita menilai pertama adalah safety-nya dulu kalau untuk fase 1.
Dan alhamdulillah hasilnya dari subjek-subjek kita yang ada di fase 1 tidak didapatkan serious adverse event.
Jadi gejala-gejala yang muncul, efek sampingnya adalah.
Ringan dan membaik tanpa obat. Oke, baik. Dokter Yeti, bicara soal vaksin Nusantara, ini kan prosesnya itu menggunakan sel dendritik ya.
Diambil dari masing-masing orang yang akan divaksin sehingga bersifat personalized.
Ini diklaim sebagai kelebihan atau keunggulan dari vaksin Nusantara.
Tapi tidak sedikit atau juga ada pandangan dari sejumlah pakar yang justru mempertanyakan ini, dok.
Kalau kemudian vaksin yang sifatnya dendritik ini atau yang personalized ini.
Justru dipertanyakan untuk efisiensinya. Ini bagaimana Anda menjawab soal itu?
Ya, tentu semua itu perlu pembuktian ya. Jadi makanya kita mengadakan uji.
Uji itu tidak sembarangan, ada tahapannya, uji fase 1, fase 2, fase 3, ya.
Dan untuk melihat efikasi nanti kita akan mulai di fase 2.
Kemudian fase 3 kita akan berlakukan ke 1.600 subjek untuk melihat selain efikasi keamanan juga melihat efek samping yang mungkin.
Nah, tentunya semua vaksin ya tidak usah khawatir ya, semua produk vaksin yang ada di Indonesia semuanya akan melalui pemeriksaan, inspeksi dan.
License dari BPOM.
Jadi mereka adalah lembaga yang independen, sudah sangat ahli dan biasa meneliti apakah produk ini layak untuk pasal.
Safety-nya dulu, kemudian baru efikasinya.
Jadi saya kira tidak, kita harus apa namanya, mempunyai positive thinking ya.
Jadi kita sekarang kondisi lagi.
Di pandemi seperti ini, ya semua produk tentu ada plus minusnya.
Dan kita akan melakukan uji secara bertahap sesuai dengan tatanan clinical trial yang sesuai.
Dan selama ini juga BPOM selalu menginspeksi penelitian kita.
Nah, sel dendritik ini mungkin agar publik juga lebih tercerahkan ya, dok.
Cara kerjanya bagaimana?
Ya, jadi sebenarnya sangat sederhana ya untuk dimengerti.

Pertama, kita mengambil darah dari subjek.
Kemudian kita ambil isolasi sel darah putihnya.
Kemudian di situ kita akan melakukan pemeriksaan atau menetapkan sel dendritik ya.
Mana sel dendritik yang akan diujikan.
Kemudian kita paparkan ya.
Kita paparkan dengan rekombinan antigen SARS-CoV-2.
Nah, dengan dipaparkan itu, maka diharapkan bahwa sel dendritik tersebut akan mempunyai memori.
Dan kemudian kita inkubasi dalam jumlah yang cukup.
Kemudian kita suntikkan kembali ke subyek.
Nah, di dalam tubuh, maka sel dendritik tersebut diharapkan akan memicu sel-sel imun lain ya.
Untuk membentuk sistem pertahanan memori terhadap SARS-CoV-2.
Oke, artinya sel ini, sel dendritik ini karena sifatnya personalized tadi diambil dari subjek.
Tidak boleh tertukar dong ini dok, atau bagaimana?
Ya, itu sudah pasti ya.
itu sudah pasti kita melalui quality control tentunya dengan subyek
Quality control tentunya dengan apa namanya.
Kita bekerja dengan sangat tertib dengan ada SOP, ada quality control, ada inspeksi dan sebagainya ya.
Dan memang karena personalized ini justru kita sangat waspada, misalnya mulai dari saat kita screening, labeling.
Dan kembali menyuntikkan itu sangat berhati-hati.
Dr. Yeti, apa tanggapan Anda, dok, kalau kemudian ada sejumlah pihak yang menanggapi atau memberikan komentar bahwa vaksin Nusantara ini

Tapi dipertanyakan soal transparansinya, soal efisiensinya tadi juga sudah dijelaskan.
Tapi soal transparansinya ini sebetulnya bagaimana sih, dok?
Sebetulnya bisa dicek ya di clinicaltrial.gov, silahkan yang meragukan bisa dicek ke sana.
Dan sudah ada di report.
jadi silahkan menuju ke sana karena semua penelitian yang serius gitu yang besar gitu ya

ini untuk kita untuk melakukan penelitian yang serius gitu yang besar gitu ya

Report WHO juga sudah ada, silahkan bisa dicek.
Di situ ada semua lengkap.
Jadi sebenarnya memang ini bukan yang baru karena kita sendiri dari awal sudah ada komunikasi.
Karena ini kan penelitian ini adalah kerjasama ya dari Litbangkes, kemudian dengan Rumah Sakit Dr. Kayadi,
Dan Fakultas Kedokteran Undip.
Nah, kemudian itu kita dari awal sudah berkoordinasi juga dengan Litbangkes.
Dan juga dengan.
Apa namanya, mengupload ya, mengupload penelitian kita di clinicaltrial.gov.
Jadi semua orang bisa mengakses. Silahkan.
Semuanya bisa mengakses ke sana.
Sebenarnya itu bukan baru gitu.
Dan dari BPOM sendiri sudah melakukan inspeksi.
Dari bulan lalu itu sudah melakukan inspeksi.
Artinya sudah melihat apakah penelitian kina ini bagaimana dijalankan, apakah sesuai prosedur dan demikian.
Oke, jadi dari BPOM sudah melakukan inspeksi terhadap proses.
Sudah, jadi kita sudah dari awal memang sudah komunikasi.
Bahkan sebelum vaksin ini dimulai, ya dimulai fase 1 ini dimulai, kita sudah komunikasi dari sejak awal.
Baik dok, kita tahu juga bahwa pemerintah mungkin yang sering kita dengar.
Tadi juga dikatakan juga oleh dari IDI ya.
Yang ada kan ini vaksin merah putih sebetulnya yang kemudian kita sering dengar bersama.
Mengapa kemudian juga ada vaksin Nusantara?
Ini agar kemudian clear saja, ini bedanya apa?
Kemudian mengapa harus ada dua proyek vaksin yang berbeda?
Seperti apa, Dokter Yeti?
Ya sebenarnya tidak perlu heran ya, saat ini di seluruh dunia ada 200 penelitian tentang vaksin COVID.
Di seluruh dunia juga negara-negara mulai melakukan riset tentang vaksin COVID.
Ini adalah salah satu tanggung jawab kita sebagai anak bangsa untuk mengentaskan wabah yang luar biasa ini.
Jadi siapa pun silahkan.
Ya, untuk meng-create ya, tapi tentunya semuanya adalah ada tatanan-tatanan yang harus dilampaui.
Tetapi sekali lagi ya, tidak perlu khawatir ya masyarakat.
Semua vaksin yang akan beredar, semuanya itu harus melalui lisensi dari BPOM.
Dan semuanya sudah mendapatkan inspeksi ya dari BPOM sebelum keluar license-nya.
Dan tentu itu semuanya nomor satu adalah safety dulu, kemudian baru efikasi.
Jadi kayak seperti yang sekarang beredar seperti vaksin Sinovac.
Meskipun itu sudah dibuat dan dilakukan di tempat lain.
Tapi di Indonesia mau masuk Indonesia pun melalui riset.
Dan itu di bawah inspeksi dari BPOM.
Jadi tidak usah khawatir karena kita sudah ada badan yang menginspeksi untuk itu.
Dan mengeluarkan izinnya ya.
Itu sudah biasa dilakukan di negara kita. Ya.
Ini vaksin yang diinisiasi oleh mantan Menkes Dr. Terawan ya, dok?
Awalnya kemudian sampai kemudian Dr. Terawan bisa menginisiasikan adanya vaksin Nusantara ini?
Ya, ini mungkin kan sesuatu yang baru ya.
Jadi kenapa apa namanya seperti heboh gitu.
Karena ini kan sel dendritik itu kan baru gitu.
Terutama untuk COVID.
Karena sebelumnya itu kan memang tadi betul sudah pernah diujikan kepada penyakit lain.
Yaitu pada melanoma.
Mengadopt dari konsep itu.
Dan tentunya semuanya sudah mulai pertimbangan yang matang.
Baik dari segi sains maupun semuanya sudah dipertimbangkan dengan sangat matang.
Dan akhirnya kita kerjakan.
Jadi sebenarnya ini dari awal sudah kita sudah ini loh, apa namanya, sudah menyampaikan informasi ini.
Jadi kalau melihat penelitian itu bagaimana, itu silahkan lihat di clinicaltrial.
Karena semuanya ada di situ.
Penelitian yang besar-besar itu ada di situ semua.
Jadi dengan sel dendritik ini juga Dokter Terawan juga yang kemudian menginisiasi kemudian menggunakan sel dendritik dan
Sehingga muncul kemudian nama vaksin Nusantara?
Dr. Yeti, terakhir ini kan sudah masuk ke uji klinis tahap 2.
Ya, mau ke arah fase 2.
Di fase 2 ini bagaimana prosesnya?
apa yang akan dilakukan
apakah akan diuji nantinya
Apakah sama dengan vaksin yang lainkah?
Dengan yang sudah beredar atau seperti apa?
Untuk tahapan-tahapan uji klinis atau clinical trial itu hampir semua produk itu akan melalui tahapan yang sama.
Jadi pertama itu ada fase 1. Fase
Satu itu subjeknya tidak terlalu banyak karena kita ingin melihat benar-benar keamanan atau safety.
Kemudian setelah di situ kita tidak mendapatkan hal hal yang dikira kira membahayakan.
Seperti adanya serious adverse.
Seperti itu.
Itu maka kita boleh melanjutkan.
Tetapi itu semua di bawah inspeksi BPOM dulu.
Kemudian BPOM baru mengeluarkan izin uji klinis untuk fase berikutnya.
Terus meneliti tentang safety.
Jadi intinya clinical trial itu adalah keamanan atau safety terhadap manusia ya.
Jadi di fase 2 itu kita tetap meneliti safety.
Tetapi.
Harus ditambah dengan mulai kita melihat efikasi.
Efikasi itu kita bandingkan.
Itu kan nanti jumlahnya lebih banyak lagi.
Yang pertama ini 27.
Nanti mulai kita bandingkan lagi.
Kemudian kita mulai atau arranging dosis.
Apakah dosis mana yang paling efisien seperti itu.
Nanti setelah itu diinspeksi lagi.
Setelah itu lolos lagi.
Kita akan keluar PPUK fase 3.
Di fase 3 itu kita dalam jumlah yang sangat besar.
Kemudian juga efikasi dia tetap akan dipantau.
Dan safety-nya mungkin karena dalam populasi yang sangat besar.
Kita bisa menilai, melihat apakah ada efek-efek samping yang khusus.
Yang seperti itu contohnya.
Jadi tidak usah khawatir.
Karena semua uji klinis itu akan melewati fase-fase seperti itu.
Dan untuk dapat beredar dia harus mendapatkan license.
Dok, terakhir, goalnya apa dari vaksin Nusantara ini?
Ya, goalnya jelas akan menurunkan angka kejadian COVID.
Kita ketahui bahwa suatu populasi dinyatakan imun.
Itu adalah goal kita.
Jadi bagaimana seperti Bapak Presiden kemarin.
Namanya menyatakan bahwa tahun ini semua penduduk Indonesia akan divaksin.
Dengan itu diharapkan ada kekebalan.
dan itu diharapkan ada kekeperanian
Baik, kita akan lihat prosesnya seperti apa, Dok.
Terutama dimasuk ke tahap kedua ini.
Semoga bisa menjawab kalau ada suara-suara keraguan terhadap vaksin Nusantara sampai dengan hari ini.
Terima kasih banyak Ibu Yeti.
Vita Nancy sudah menyampaikan kepada kami berkaitan dengan vaksin Nusantara.